Mulai musim demam berdarah, kita harus waspada dan segera melakukan tindakan.
Pencegahan. Nah, berikut kami ingatkan lagi beberapa langkah mudah untuk
Mencegah demam berdarah. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.